Tahun merdeka bukan berarti Indonesia terlepas dari konflik.
Sejarah mencatat sejumlah konflik pernah mewarnai perjalanan bangsa.
Seperti yang pernah terjadi di Aceh, Ambon, dan juga Poso.
Ya, seorang sosok Yusuf Kala ini menjadi tokoh yang berperan penting.
Dalam upaya rekonsiliasi dan perdamaian konflik-konflik tersebut.
Termasuk pula saat memanasnya suhu politik ketika pemilihan presiden beberapa waktu lalu.
Bagaimana kisah Jusuf Kalla mengupayakan perdamaian?
Serta apa visinya untuk Indonesia ke depan?
Simak wawancara anchor CNN Indonesia Elvira Khairunisa.
Bersama Wakil Presiden Indonesia Jusuf Kalla.
Tepat hari ini 74 tahun yang lalu, bangsa Indonesia menyatakan kemerdekaannya.
Dan berlanjut hingga saat ini banyak torehan prestasi yang telah diraih oleh bangsa ini.
Tapi yang harus kita ingat adalah bagaimana tantangannya di masa mendatang.
Yang harus kita lalui untuk membuktikan bahwa bangsa Indonesia.
Tangguh, dan bisa bersaing di dunia internasional.
Kita akan berbincang dengan Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Muhammad Jusuf Kalla.
Pak JK, selamat siang.
Terima kasih sudah meluangkan waktu berbincang bersama CNN Indonesia.
Pak JK, mari berbicara mengenai kemerdekaan.
Bagaimana Pak JK memaknai kemerdekaan?
Republik ini sudah berusia 74 tahun, Pak JK.
Ya, tentu pertama kita harus bersyukur.
Atas kemerdekaan kita yang insya Allah ini sudah 74 tahun.
Ini prestasi yang baik.
Walaupun dalam 74 tahun itu tentu banyak tantangan, banyak masalah, konflik pun banyak di daerah-daerah.
Tapi semuanya kita sudah kita atasi dengan berbagai cara.
Tantangan utama menurut Pak JK saat ini apa yang harus dihadapi bangsa ini?
Untuk bisa bersaing di kancah dunia internasional?
tentu ke tantangan kita
Tentu tantangan kita.
Ee.
tentu ke tantangan kita
tentu ke tantangan kita
tentu ke tantangan kita
Ialah selalu kebutuhan masyarakat masalah ekonomi.
Karena persaingan sekarang itu diwarnai dua hal.
Ialah persaingan dalam kemajuan ekonomi, dan sekarang ini diwarnai dengan inovasi.
Inovasi dengan teknologi.
Artinya siapa pun yang negara apa pun yang memenangkan itu tentu mereka atau siapa pun negeri itu pasti menguasai teknologi dan inovasi lebih baik.
Perdagangannya lebih baik.
Produktivitas lebih baik dari sisi baik industri ataupun sumber daya alam itu sangat penting sekali.
Prasyarat dari itu adalah kedamaian negeri ini.
Kekompakan kita dalam bangsa, bernegara.
Berbicara mengenai kekompakan, Pak JK, kita kilas balik sedikit pemilu 2019.
Bagaimana kemudian gaduh politik terjadi, masyarakat terpecah belah.
bagaimana pak jk melihat bangsa ini
Bangsa ini tumbuh dan berkembang dan mempelajari demokrasi.
Kita sudah hampir 20 tahun sudah reformasi.
Dan salah satu tonggak reformasi itu ialah dasar bernegara kita secara demokratis.
Dalam beberapa sisi kita sangat lebih maju dibanding banyak negara lain di situ.

Demokrasi salah satu.

Ialah pemilu yang demokratis juga.
Dan pemilu apa pun itu masyarakat seakan-akan terbelah.
Tapi setelah pemilu juga bersatu lagi.
Jadi hal-hal wajar saya dalam demokrasi seperti itu.
Di mana pun, di negara apa pun itu terjadi seperti itu.
Tapi yang paling penting setelah selesai prosesnya.
Ya selesai juga masalahnya.
Dan itu suatu signal yang bagus untuk ke depan.

Kita melihat bagaimana peran Pak JK.
Saat itu membuka komunikasi dengan
Banyak pihak menjadi salah satu tokoh yang disebut sebut.
Prosesnya saat itu seperti apa, Pak?
Mempertemukan pihak yang.
Pada waktu itu.
Tengah bersaing dan.
Untuk rekonsiliasi bertemu.
Karena itu ya saya bertemu.
Pak Prabowo, tentunya dengan Pak Jokowi.
Saya jelaskan masalah yang kita hadapi.
Dan saya menanyakan juga masalah.
Atau tujuan yang ingin dihadapi.
Tujuan kita sama, memajukan bangsa ini.
Kalau kita tujuan sama.
Masalah apa yang.
Membedakan kita harus kita selesaikan.
Karena itu kita selesaikan masalah-masalah.
Prosesnya saat itu tidak mulus, Pak.
Kita tahu bagaimana kemudian memberikan.
Efek luar biasa terhadap.
Masyarakat, terutama di kalangan bawah.
Anda melihat dengan pertemuan
Para elit politik ini sudah bisa dipastikan.
Bahwa polarisasi sudah selesai.
Di level bawah.
Semua pihak sudah.
Mengatakan kan bahwa.
01, 02 sudah selesai.
Itu kita rasakan sekarang ini.
Tidak ada lagi orang berbicara.
Pak JK, kita berbicara
Mengenai legacy yang Anda tinggalkan.
Karena nanti Oktober.
Akan purna tugas dan dilanjutkan oleh.
Pak Ma'ruf Amin.
Beberapa waktu lalu sudah bertemu dengan Pak Ma'ruf Amin juga.
Apa menurut Pak JK?
Yang kemudian bisa dilanjutkan.
Di masa mendatang di era
Kepemimpinan Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin?
Suatu yang berkelanjutan.
Selesai. Yang ada memang ya.
Atau zaman saya selesai.

Pak Jokowi. Kita ingin tahu Pak, selama dua kali kepemimpinan ini, apa yang kemudian paling berkesan?
Ada situasi di mana Pak JK.
Merasa ini pengalaman yang luar biasa.
Paling terkesan itu.
Seperti di Aceh.
Di Ambon sebelumnya.
Itu pekerjaan yang.
Jadi agak panjang waktunya.
Kedua, bagaimana memajukan ekonomi.
Saya lebih banyak konsentrasi di bidang ekonomi.
Walaupun juga mengerjakan masalah-masalah tadi itu.
Terakhir nanti Pak.
Setelah bulan Oktober.
Setelah purna tugas.
Kira-kira kegiatan Pak JK selanjutnya?
Saya akan kembali.
Konsentrasi, lebih tekun.
Atau menyelesaikan masalah sosial.
Khususnya dengan Dewan Masjid itu penting sekali.
Kemudian masalah pendidikan.
Karena menurut saya.
Suatu negara maju syaratnya pendidikan baik.
Memahami masalah dan bekerja di bidang itu.
Pesan untuk pemerintahan selanjutnya.
Pemerintahan apa pun punya.
Tantangan pada zamannya.
Tadi kita sudah bicarakan.
Tantangan yang terbesar.
Pada zaman sekarang.
Dan akan datang.
Khususnya datang.
Bagaimana inovasi lebih baik.
Bagaimana penguasaan teknologi lebih baik.
Situasi yang lebih adil.
Ketidakadilan itu menyebabkan konflik lebih banyak.
Karena itu kita harus menjaga itu.
Ekonominya, sosialnya, politiknya.
Akan lebih mudah majunya.
Karena persatuan dan.
Kedamaian yang ada.
Maju secara bersama-sama bangsa ini.
Pak JK, terima kasih.
Atas waktu Anda berbincang bersama kami.
Bersama Wakil Presiden Republik Indonesia.
Muhammad Jusuf Kalla. Sehat.
Vira Karunisa, terima kasih Anda sudah bersama kami.